Jalur layang khusus bagi angkutan umum diharapkan bisa memecah persoalan kemacetan lalu lintas di ibu kota.
Di Malaysia, LRT, MRT, dan monorail dilengkapi fasilitas penunjang untuk menarik minat masyarakat menggunakan angkutan umum.
Sejak akhir 90-an, Kuala Lumpur menyediakan fasilitas transportasi umum berbasis jalur layang bagi warganya.
Ini hanya salah satu hal untuk memastikan masyarakat nyaman menggunakan angkutan umum dan mau beralih dari kendaraan pribadi.
Akses ke stasiun atau terminal mudah dijangkau.
Stasiun LRT Terminal Putra ini misalnya.
Terminal Putra ini terletak dengan kawasan perumahan, sehingga langsung terhubung dengan bus penumpang yang datang dari sejumlah kawasan perumahan ini.
Jika penumpang tidak ingin naik bus karena takut menunggu lama akibat dari kenaikan dan penurunan penumpang di sepanjang jalan.
Di sini juga ada gedung parkir yang mampu menampung kurang lebih 1.500 kendaraan mobil.
Dan juga di sini ada jalur antar jemput sehingga penumpang yang diantar atau
Dijemput dengan kendaraan pribadi, taksi konvensional ataupun taksi online bisa dilakukan di sini dan tidak mengganggu aktivitas lalu lintas di jalan raya.
Akses ke peron atau stasiun layang dipermudah dengan tangga, eskalator, dan elevator atau lift.
Biasanya di setiap stasiun hanya ada satu jenis alat pengangkut orang, sehingga eskalator diprioritaskan untuk penumpang naik.
Tangga khusus untuk penumpang turun, sedangkan lift khusus untuk penumpang prioritas yakni lansia dan penyandang disabilitas.
Jika lokasi tidak memungkinkan untuk dipasangi lift,
Maka tangga yang ada dilengkapi platform lift agar penumpang dengan kursi roda tetap bisa mengakses transportasi umum.
Tangga juga dibuat lebar antara 1,5 hingga 2,5 meter.
Fasilitas lain yang disediakan setiap stasiun adalah toilet, toko makanan dan minuman,
Peta jalur integrasi dan pendingin ruangan atau kipas angin untuk stasiun terbuka.
Selain itu, juga tersedia layar informasi mengenai jadwal kedatangan dan keberangkatan.
kota kuala lumpur luasnya hanya dua ratus empat puluh empat km
244 km persegi, sepertiga dari luas daratan Jakarta.
Populasinya hanya 1,8 juta orang, seperlima dari populasi di Jakarta.
Namun setiap tahunnya LRT, MRT, dan monorail mampu mengangkut lebih dari 200 juta penumpang per tahunnya.
Angka ini tidak termasuk dengan angka penumpang bus dan juga angka penumpang Commuter Line.
Hal ini disebabkan karena ketepatan waktu, kenyamanan, dan juga harga yang murah ditambah lagi dengan jaringan yang luas.
Dan juga fasilitas yang diberikan mampu menarik warga Malaysia dan juga wisatawan mancanegara.
Negara untuk menggunakan fasilitas dan transportasi umum. Mumtazah Chatradiningrat, Kuala Lumpur.